Setelah 3 hari memeriksa 11 saksi terkait penjualan Pulau Latigiang di Desa Jinato,
Kabupaten Selayar, Sulawesi Selatan.
Kepolisian Resor Selayar bersama Kepolisian Daerah Sulawesi Selatan.
Akhirnya menetapkan satu orang tersangka.
Tersangka berinisial K merupakan keponakan Syamsul Alam.
Yang mengklaim telah memiliki pulau yang masuk dalam kawasan konservasi Taman Nasional Takabonerate.
Tersangka inilah yang menjadi penghubung sekaligus perwakilan Syamsul Alam dengan Asdianti.
Pengusaha yang berencana membangun kawasan wisata di Pulau Lantigiang.
Tersangka pula lah yang melakukan proses transaksi sekaligus menerima uang tanda jadi.
Atau panjar senilai 10 juta rupiah dari kesepakatan 900 juta rupiah.
Tersangka diduga melakukan pemalsuan dokumen kepemilikan lahan di Pulau.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Juga melanggar Undang-Undang tentang Konservasi Sumber Daya Alam Hayati dan Ekosistem.
Dengan ancaman maksimal 5 tahun.
Dan denda 100 juta rupiah.
Sementara bagi pemerintah Sulawesi Selatan, kasus ini terjadi akibat kurang pahamnya.
Masyarakat terkait posisi lahan yang dilindungi negara.
Meski menjadi tersangka, polisi tidak menahan K karena menyidik meyakini.
Ia tidak akan melarikan diri dan menghilangkan barang bukti.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.